Petugas Satreskrim Polres Purwakarta, Jawa Barat menggerebek lokasi yang diduga sebagai tempat pembuatan dan penjualan minuman keras oplosan.
Penggerebekan di lokasi yang diduga milik oknum anggota TNI ini menyusul tewasnya tiga pemuda di Purwakarta akibat menenggak minuman keras.
Sejumlah polisi berpakaian preman menyisir lokasi yang berada di pinggir jalan di wilayah Pondok Salam, Purwakarta, Jawa Barat.
Sayangnya, lahan yang diduga milik oknum anggota TNI ini dalam kondisi kosong.
Petugas hanya mendapati sejumlah bekas palet yang diduga sebelumnya berisi buah-buahan untuk difermentasi menjadi minuman beralkohol.
Informasi mengenai lokasi ini didapatkan polisi dari korban miras oplosan yang selamat serta sejumlah saksi.
Sudah dipastikan tempat di situ, tempat beli, karena sumber kita dari peminum itu sendiri.
Yang saat ini BB memang belum ditemukan karena setelah kita 3 hari melaksanakan penyelidikan.
Tempat tersebut tutup karena kabarnya kan penjualan itu dilaksanakan pada pukul 8 sampai pukul 1.
Kita melaksanakan lidik selama 3 hari, tutup.
Kemungkinan pemilik sudah mengetahui isu yang beredar ada yang meninggal karena minum oplosan.
Pada tanggal 4 Juli 2017 lalu, tiga pemuda warga Kampung Krajan, Desa Tanjung Sari, Kecamatan Pondok Salam, Kabupaten Purwakarta,
Tewas setelah menenggak miras oplosan.
Polisi pun masih memburu pembuat dan penjual miras oplosan yang telah diketahui identitasnya.
Dian Firmansyah, Purwakarta.